Anda kembali di After 10. Kementerian Pertanian bekerja sama dengan TNI Angkatan Darat meluncurkan program ATM beras gratis bagi warga kurang mampu se-DKI selama bulan Ramadan.
ATM beras ini dinamakan ATM Pertanian Sikomandan yang ditempatkan di 10 kodim di wilayah DKI.
Salah satunya di Kodim Jakarta Selatan, ATM ini mampu menyediakan 1,5 ton beras untuk 1.000 orang per hari atau 1,5 kg per orang secara cuma-cuma selama 2 bulan.
Beras ini nantinya akan didistribusikan langsung oleh petugas Babinsa kepada warga kurang mampu di wilayah Jakarta Selatan sesuai dengan daftar penerima yang diajukan pemerintah kelurahan dan RW setempat.
Dan kita akan langsung memantau bagaimana situasi hari pertama puasa Ramadan untuk pembagian beras atau ATM beras ini dari Kementerian Pertanian.
Ya, Arman Helmi, bagaimana situasi di sana? Apakah sudah banyak warga yang tahu begitu adanya ATM beras ini?
Ya, baik. Selamat pagi Ratu Nabila. Saat ini saya berada di Kodim 0504 Jakarta Selatan.
Untuk kegiatan pagi hari ini memang belum terlalu banyak warga yang datang di Kodim 0504 Jakarta Selatan ini untuk menerima pembagian beras gratis.
Bekerja sama antara Kementerian Pertanian dengan TNI Angkatan Darat seperti itu.
Jadi bersama saya pagi hari ini sudah hadir Komandan Kodim 0504 dan Dim Kolonel Tony Ari Setiawan.
Pak Tony, selamat pagi. Pak, ini kan ada pembagian beras gratis dari Kementerian Pertanian seperti itu.
Kemudian juga saya lihat juga belum banyak warga yang datang.
Nah, apakah memang ini belum termasyarakat atau mungkin warga yang datang hanya perwakilan saja?
Baik, terima kasih, selamat pagi.
ATM yang kita namakan ATM Si Komandan itu khusus untuk mengeluarkan beras.
Khusus untuk mengeluarkan beras.
Jadi ATM ini merupakan kerjasama dari Kementerian Pertanian dengan Mabes TNI Angkatan Darat.
Jadi ATM ini terdapat di setiap Kodim di wilayah Jabodetabek.
ATM ini dikhususkan untuk orang-orang atau masyarakat akibat pandemi COVID ini.
Kenapa masyarakat? Karena operasional dari ATM ini dimulai pukul 6 sampai.
Dan ATM ini punya kapasitas hanya untuk 350 KK setiap harinya.
Jadi setiap hari masyarakat yang sudah ada dalam terregister mengambil beras CM.
Kemudian kantongnya, setiap kantong berisi 1,5 liter.
Ini akan kita provide atau akan terselenggara sampai selama bulan suci Ramadan.
Ya, demikian, Mas.
Pak Tony, katanya juga ada petugas ditugaskan untuk drop langsung begitu dari door to door.
Apakah bagaimana mekanisme pembagian?
Untuk yang ATM ini sementara kita fokuskan kepada masyarakat di sekitar kita yang sangat membutuhkan, yang bisa datang ke sini.
Kemudian seandainya dari 350 orang yang sudah kita registrasi tadi.
Ada yang tidak bisa datang atau mungkin ya bisa diminta tolong oleh Babinsa untuk mengambilkan ATM.
Kemudian diantar ke rumahnya. Demikian.
Berarti ini kurang lebih selama 2 bulan Pak Tony akan di-provide seperti itu.
Kemudian kalau misalnya ada warga atau RT RW-nya yang ingin datang membawa daftar begitu, apakah dilayani begitu di sana?
Begini Mas, ini sudah ada daftarnya dari 3.000.
Jadi sebelum ATM ini launching, sudah bawa ATM 350 orang. Demikian.
Nah, ini kan sudah pasti ditempatkan di setiap kodim di wilayah Jabodetabek seperti itu.
Dari jam 6 pagi sampai dengan jam 6 sore.
Waktu mengambilnya, betul. Untuk waktu mengambil.
Apakah memang hanya khusus beras atau mungkin ada paket yang lain begitu?
Sementara ini yang kita provide beras 1,5 liter setiap hari, Mas. Demikian.
terima kasih pak tony
terima kasih pak tony
Ini tersalurkan, terdistribusi dengan baik dan lancar.
Ya, memang seperti yang sudah disampaikan tadi, belum banyak warga di sekitar wilayah Jakarta Selatan yang tahu terkait dengan ATM beras gratis.
Bekerjasama antara Kementerian Pertanian dengan Mabes TNI Angkatan Darat.
Tapi yang pasti warga yang terdampak, warga yang kurang mampu yang sudah terdaftar mungkin di tingkat RT dan RW serta kelurahan setempat itu bisa menerima.
Itu jatahnya kurang lebih ada 350 KK setiap hari selama 2 bulan.
Jadi warga yang mungkin ingin mendapatkan informasi bisa langsung datang ke Kodim di sekitar tempat tinggal.
Ada 10 kodim di wilayah DKI di Jabodetabek yang ditempatkan ATM beras gratis.
Baik, terima kasih atas laporan Anda, Arman Helmi.